Alah, menang sabaraha.
Pasti ke gue nya pasti bakal lempeng-lempeng aja.
Gue saranin sih.
Lo gak usah deket-deket lagi deh sama si Boy.
Setelah Boy tiup lilin.
Terus potong kue.
Potongan pertama kuenya harus diberikan kepada mama.
Terus diputerin deh tuh lagu.
Bunda dari Melly Goeslaw.
Ini kan ulang tahun Boy, Ma.
Bukan peringatan Hari Ibu.
Yang paling cocok itu untuk nerima kue pertama.
Karena aku kan sebagai pimpinan keluarga.
Ya aku dong yang harusnya menerima kue pertama itu.
Dan lagu yang paling cocok untuk diputar.
Adalah lagu Ayah dari Rinto Harahap.
Ini gak ada urusannya sama kepimpinan keluarga.
Ini tuh urusannya.
Siapa yang paling berjasa menghantarkan Boy sampai di dunia ini?
Mama kan yang mengandung Boy sampai 9 bulan.
Terus siapa yang melahirkan?
Mama juga kan yang melahirkan Boy.
nah jadi yang paling berjasa
yang paling berjasa menghantarkan boy sampai di dunia ini
yang paling berjasa mama
Emang papa nggak ada jasanya.
Kalau nggak ada papa.
Saya setuju banget tuh, Om.
Itu bukan untuk didiskusikan.
Tapi itu udah ketentuan ya kayak gitu.
Pokoknya gini aja deh.
Yang jelas potongan kue pertama.
Tetap harus diberikan kepada mama.
Terus jangan lupa.
Puterin lagu Bunda dari Melly Goeslaw.
Ya terus ngapain kita rapat di sini semua?
Kalau hanya ngikutin perintah mama.
Mendingan mama aja yang urus semua ulang tahunnya Boy.
Waduh, kalau kayak gini mah gak cocok.
Ya Om, Tante udah duduk aja.
Duduk dulu ya, ya.
Potongan kuenya dibagi dua.
Terus dikasih ke om sama tante gitu aja.
Gimana biar adil kan dua-duanya sama-sama.
Tetep gak bisa.
Gimana pun anak laki-laki itu selalu deket sama mamahnya.
Jadi automatically udah pasti cintanya lebih besar ke mamanya daripada ke papanya.
Belum tentu, mah.
Iya, kayak gitu ceritanya ah.
Udah gini aja.
Dia milih siapa?
Oke, gak masalah kok buat Mama.
Ayo kita tanya.
Ketahuan terus surprise gagal.
Aduh, gimana sih Om Tante?
Aduh, gimana ya?
Pusing juga gue.
Mending yang waras ngalah.
Ya udah, aku yang ngalah.
Mama menang tahu.
Eh, oh, jadi kalian nganggap saya ini nggak waras gitu?
Ya biar ada solusinya aja, Tante.
Om sama tante gak ada yang mengalah.
Tapi saya kan udah ngalah.
Tapi tante kan waras.
Masih, masih, Tante tenang aja, Mas.
Asik.
Ya sudah, sudah, Mas.
Sekarang kelanjutannya tuh apa?
Apa rencananya buat ulang tahun si Boy? Kejutannya apa?
Ah, gini aja om tante.
Pokoknya seharian kita harus buat Boy tegang.
Jadi dia harus takut apa gimana gitu.
Jadi dia gak tau kalau kita mau kasih surprise.
Gitu ya?
Om punya ide.
Apaan tuh, Pa?
Tumben papa pinter.
Supaya kita bikin tegang.
Kita bikin skenario.
Kita taruh bendera kuning di depan rumah.
Kan Boy jadi tegang tuh.
Bahwa mamanya meninggal.
Jahat banget sih sama mama.
Itu tegang nggak?
Kenapa gak papa aja sih yang meninggal?
Kayaknya itu lebih cocok tau.
Oh ya nggak bisa dong.
Kan dalam skenario itu harus dibikin dramatis.
Yang meninggal ya harus yang dia sayang.
Seperti kata Mama tadi.
Yang mengasuhnya dari kecil, yang mengandung.
Yang melahirkan, yang cocok yang meninggal itu ya mama.
Enggak.
Nggak, udah deh, nggak usah pakai bendera kuning-kuning segala.
Gak usah, yang lain aja, yang lain, yang lain. Pa, yang lain.
Jadi.
Apa dong? Ada ide nggak?
Meli ada ide.
Apa itu bully?
Alah, menang sabar.
Sabaraha nya euy.
Arek beli hadiah ajang ulang tahun si Ade.
Duit sakitu jeung meuli naon, Ira?
Ari Aden Boy teh orang kaya.
Orang kaya, orang beunghar.
Segitu mau beli apaan?
Gak pantas, Ira.
Ya, lain mere semangat.
Dan nu penting mah atuh katulusan tina hate.
Lagian Den Boy mah anaknya yang bijaksana.
Tidak seperti kamu.
Dia mah pasti nggak bakal menilai hadiah itu dari harga barangnya berapa, enggak.
Ya udah kalau gitu saya memberi ucapan selamat saja.
Ih, amit-amit kamu mah tidak bisa nggak modal, Diman.
Yo, saya mah tidak pernah lupa ya, setiap si Aden ulang tahun.
Saya mah selalu ngasih kado.
Karena si Aden juga tidak pernah poho ke saya.
Kalau saya ulang tahun teh ngasih kado.
Tidak seperti kamu yang bisanya teh ngece aja ke saya teh.
Ngasih ide kayak kumaha kek.
Naon kitu tah?
tidak seperti si aden
yang kira kira si aden suka
tidak seperti kamu
tidak seperti kamu
Kak.
Terus we.
Dek maneh mah.
Kieu wae.
tidak seperti kamu
Datang Mak Denden.
Mau apa sekarang itu?
Ah, si Diman mah bener-bener.
Atuh teu seru Diman.
Atuh pura-pura, Ira.
Sekarang Den Boy kesukaannya apa nih?
Dia nggak tahu gitu.
Daripada ayeuna Ira.
Meuli misalkan ya barang.
Terus teu dipake ku si Aden.
Teu resepeun si Aden.
Ke heula sabaraha ieu?
Iya, Bi, nanti diminum, Bi.
Kumaha cara mulai nanya?
Bibi kok kelihatannya kayak orang bingung.
Bibi teh keur bingung Den.
Nya bibi rek ngomong ke Aden.
Kalau bibi teh punya duit 100 ribu.
Aden mau rek beli naon?
Ya kalau misalnya Boy lagi di mall ya, Bi ya.
Palingan beli makanan.
Ih, ulah makanan.
Pura-pura Aden sudah kenyang.
Oh, kalau pura-pura kenyang.
Pura-pura Aden teh sudah tidak haus.
Aduh, apa ya Bi ya?
Ya palingan simpen duitnya aja, Bi.
Eta duit teh kudu dibalanjakeun.
Aduh, lagian bibi ada-ada aja deh.
Aduh, sok atuh cepetan, jangan membuat bibi jadi bingung seperti ini, Aden.
Soalnya Boy itu kalau jalan di mall.
Nggak mau beli apa-apa, Bi.
Aduh, si Aden murdi pisan.
Yeuh maksud bibi teh.
Jalan-jalan pas ka mall.
Barang anu Aden sukain.
Dengan kondisi duit Aden teh cuma 100 ribu.
Ya udah deh, Bi.
Kalau harus beli sesuatu dengan duit 100 ribu.
Mukena buat Bi Ira.
Si Aden mah jadi mikiran bibi.

lain kita tadi kan

Palingan boy beli.
ya udah deh bik
ya udah deh bik
Aja, Bi.
Si.
ya udah deh bik
Ih.
Ya.
ya udah deh bik
ya udah deh bik
ya udah deh bik
Ini.
ya udah deh bik
ya udah deh bik
ya udah deh bik
男の子は。
ya udah deh bik
ya udah deh bik
ya udah deh bik
ya udah deh bik
Oke, Bi.
ya udah deh bik
ya udah deh bik
Lagi.
Bibi.
ya udah deh bik
ya udah deh bik
ya udah deh bik